Presiden Jokowi melaksanakan ibadah umrah bersama Ibu Negara Iriana Jokowi.
Dalam kesempatan umrah kali ini, Jokowi dan istri berkesempatan masuk ke dalam Ka'bah.
Foto Jokowi masuk ke Ka'bah diunggah oleh akun Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Jokowi masuk ke Ka'bah dikawal oleh petugas keamanan Masjidil Haram.
Sementara Iriana berjalan di belakangnya.
Presiden Jokowi sudah berada di Arab Saudi sejak hari Minggu kemarin.
Sebelum melaksanakan ibadah umroh, Presiden Jokowi dijamu Raja Salman.
Pada Senin pagi waktu setempat.
Dua putra Jokowi, Gibran Rakabuming dan Kaesang Pangarep.
Ikut serta dalam ibadah umroh kali ini.